Kisanak tidak memberi sedikit saja sedekah untuk paman ini? Itu salah dia sendiri yang tidak mau bekerja. Lagian, saya tidak punya uang.
sampai jumpa di video selanjutnya
Ah, atuh Raden.
Paman mah lebih paham jalan sini mah.
Raden mau jalan tikus?
Apa mau jalan kalong?
Jalan Pajajaran, bukan jalan tikus dan kalong.
Ya kan mau ke jalan tikus apa ke kalong?
Kamu tidak boleh mati sekarang, Mahesa.
Aku tidak boleh kehilangan anak ini.
Sulit menemukan murid berbakat seperti dia.
Dia sangat aku butuhkan untuk melawan Siliwangi.
Aku harus mengeluarkan tenaga dalam Kian Santang.
Yang masih bersarang di tubuh Mahesa.

Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku

aku harus mencari pertambahan

aku harus mencari pertambahan
Apa
aku harus mencari pertambahan
Jagat Dewa Batara, awan hitam itu berarak semakin tebal.
Apa yang sebenarnya terjadi? Aku harus menyelidiki. Aku harus mencari asal-usul.
Awan hitam itu sebelum bencana besar melanda Pajajaran. Aku harus membelah ragaku.
Tenanglah di sini. Suatu saat dendamku sudah terbalas, aku pasti kembali.
Sekarang aku mau pergi, Kakang. Sekarang aku akan mencari guru.
Untuk belajar ilmu kanuragan tingkat tinggi. Setelah itu.
Aku akan menghancurkan Pajajaran dari dalam.
Kenapa naluriku menuntunku ke sini? Petunjuk apa yang akan aku dapatkan di tempat ini?
Pasti ada hubungannya dengan awan hitam yang muncul dalam penerawangan.
Aku akan menguasai istana Pajajaran.
Siapa anak muda itu?
Aku merasakan aura hitam yang begitu dahsyat.
Apakah dia sumber dari awan hitam yang muncul dalam semediku?
Aura hitamnya begitu kuat.
Aku harus mencari tahu siapa orang itu sebenarnya.
Daerah manakah ini, Paman?
Ini teh daerah Kademangan Muncang, Raden.
Ya, Raden, daerah wilayah Pajajaran.
Nah, eta Raden.
Yang paling ujung teh ningan.
Bisa ngelihat keadaan di kampung ini.
Mungkin penduduk-penduduk di sini hidupnya sejahtera.
Pasti atuh Raden di sini teh atuh.
Kenapa kamu bermalas-malasan?
Kamu nggak dengar?
Ngapain aku lihat ke sana?
Suaranya ada di sana.
Ya emang belah ditu atuh.
Ayo, Raden, tunggu Raden.
Kasihan saya juragan.
Saya belum makan seharian.
Minggir, jangan menghalangi jalanku.
Kenapa Kisanak tidak memberi sedikit saja sedekah?
Untuk paman ini.
Itu salah dia sendiri yang tidak mau bekerja.
Lagian, saya tidak punya uang dan saya tidak bisa bersuara.
Pajarkeun teh teu boga duit.
Iya, itu teh pan hasil panen.
Itu bukan berisi hasil panen.
Ini cuma pasir.
Kisanak tidak bohong kan, Kisanak?
Ini cuma pasir.
Jangan kurang ajar kamu.
Tolong Anggini. Siap, Raden.
Bukankah paman sendiri yang bilang isi dari gerobak ini pasir?
Siapa kamu sebenarnya?
Kamu pasti penyihir.
Kamu yang sudah menyihir berasku menjadi pasir.
Beras ke mana? Beras ke mana?
Paman, itu semua terjadi atas kehendak Allah.
Siapa? Siapa yang merubahnya?
Paman, Paman telah bilang beras itu adalah pasir.
Makanya terjadi, Paman.
Karena setiap ucapan itu adalah doa, Paman.
Kembalikan berasku! Kembalikan berasku!
Ini pelajaran untuk paman.
Hati-hati dengan lisan, Paman.
Karena setiap ucapan itu adalah doa, Paman.
Sebaiknya paman bertobat.
Semoga Allah mengganti kerugian paman hari ini.
Berasku mana?
Sampurasun.
Tidak ada jalan lain.
Aku harus salurkan tenaga murniku.
Aku tidak boleh kehilangan murid berbakat ini.
Aku membutuhkan seluruh hawa murnimu.
Untuk melawan tenaga dalam Kian Santang.
Kau tidak akan memberikannya sukarela.
Paksa aku akan merampas.
Apa yang kau lakukan, Mahesa?
Kau menghisap hawa.